Hari ini tim penyidik sudah melaksanakan gelar perkara.
Orang atau pihak.
Yang memiliki tempat.
Dan bertanggung jawab terhadap tempat tersebut.
Pemberantasan Tindak Pidana Perdagangan Orang.
Korban meninggal dunia.
Ini semuanya diterapkan.
Khususnya kepada TRP.
Dan kedua KUHP.